Ya, saudara, 8 tahun lamanya keluarga Vina mencari keadilan.
Apa saja upaya yang sudah dilakukan keluarga untuk menguak misteri kematian Vina?
Kakak Vina, Marliana, sudah bergabung di Berita Utama.
Mbak, 8 tahun cari keadilan bukan waktu yang singkat.
Kehilangan adik Mbak yang tersayang juga menyakitkan ya Mbak rasanya.
Sebenarnya selama ini mungkin saya mau cari tahu, penonton juga ingin tahu.
Vina itu gimana sih orangnya, Mbak, waktu kecil?
Vina itu orangnya waktu kecil dia ini ya, apa, riang.
Dia itu suka usil sama ponakannya.
Dia itu orangnya manja.
Manjanya kalau misalkan habis mandi kayak si rambut itu harus aja disisirin.
Nggak mau dia cicilan sendiri.
Berarti di mata keluarga Vina sampai dewasa pun adalah sosok yang baik, yang periang, penyayang begitu, Mbak?
Kami melihat keluarga Mbak Vina, ibu juga menangis untuk mengingat kembali peristiwa yang sangat menyakitkan ini.
Banyak yang juga bertanya-tanya, tidak cuma keluarga Vina, termasuk Anda, Mbak.
Kenapa kasus ini tak kunjung selesai selama 8 tahun begitu?
Sejauh ini, selama ini apa sih yang sudah dilakukan keluarga untuk mengetahui, untuk memecahkan kasus pembunuhan Vina?
Kalau keluarga sih sebenarnya udah berusaha ya.
Dari awal proses pengadilan pun keluarga sudah berusaha.
Berusaha maksudnya dalam artian kita tanya-tanya.
Nggak ada informasi yang kami dapat. Gitu.
Sampai akhirnya kami tanya ke pelaku pun nggak ada informasi yang kami dapat. Gitu.
Kalau dari pihak kepolisian cuma ngasih tahu kalau ini sudah jadi urusan polisi gitu, pihak kepolisian gitu.
Masih didalami, proses pencarian itu masih didalami.
Jadi selama 8 tahun.
Selama 8 tahun kasus tidak dipecahkan, selama 8 tahun ini pula lah.
Keluarga terus menagih kasus ini dipecahkan oleh pihak kepolisian?
Yang terbaru katanya pihak kepolisian akan kembali memeriksa 8 terpidana.
Pihak keluarga juga demikian. Sudah diperiksa atau bagaimana, Mbak, ceritanya?
Kalau kami sih kemarin ya, kemarin itu sudah didatangi sama pihak Polda.
Terus sama tadi pun sudah ada datang dari Propam. Oh, sudah.
Di ini ya, sudah diproses begitu. Apa saja yang ditanyakan saat pemeriksaan ulang ini, Mbak?
Kalau dari Polda sendiri dia bilang kalau mereka baru menerima berkas pelimpahan.
Jadi proses itu baru sedang ditelusuri lagi.
Kalau dari terkait Propam itu tadi mereka menanyakan tentang dua orang yang datang ke rumah.
Dua orang yang datang ke rumah saat keputusan keluarga mengangkat kisah Vina untuk difilmkan gitu ya.
Mbak Merliana, ini kalau kita juga ingin tahu begitu.
Beberapa hari yang lalu kan Anda bertemu dengan Hotman Paris dan mengatakan ada kejanggalan-kejanggalan dalam kasus ini.
Kejanggalan apa yang dimaksud, Mbak?
Kejanggalannya awal BAP itu.
Pelaku ini menyebutkan nama 3 DPO.
Sekarang merubah BAP menjadi tidak kenal dengan 3 DPO ini.
Itu sih yang membuat ganjal, aneh.
Keganjalan ini sudah disampaikan juga ke pihak kepolisian. Lalu apa kata mereka?
Mereka cuma bilang ini lagi diselidikin gitu.
Nah, Mbak, ini dari kuasa hukum terpidana mengatakan bahwa 8 orang itu bukanlah tersangka.
Intinya begitu, semacam terpidana salah tangkap.
Kalau dari keluarga Vina begitu memandang pernyataan ini seperti apa?
Kalau menurut saya sih gini, Mbak ya.
Maling aku penjara penuh.
Sekarang bisa bilang mereka nggak mengaku.
Kan lucu gitu, Mbak.
Intinya sih maling aku penjara penuh aja sih gitu.
Mbak, terima kasih banyak telah bergabung bercerita bersama kami.
Semoga kasus ini dapat segera tuntas.
Kita sama-sama akan memantau keterangan dari kasus ini.